Pengusaha James Riady menjadi pengusaha kelas kakap pertama.
Yang secara terbuka ikut serta dalam program teks amnesti.
Jenis program yang diikuti pun kombinasi yakni repatriasi.
Deklarasi aset, dan dana tebusan.
Namun pimpinan Lippo Group ini enggan menyampaikan jumlah aset.
Yang dideklarasikan dan direpatriasi.
Keikutsertaan tersebut dengan mendatangi kantor Direktorat Jenderal Pajak.
Di Jalan Jenderal Sudirman, Jumat sore.
James menyebut saat ini Indonesia menjadi tempat terbaik untuk investasi.
Karena kondisi dalam negeri yang stabil.
Wakil Ketua Umum Kadin ini berencana dana repatriasi miliknya.
Diinvestasi dalam sektor infrastruktur, perumahan, kesehatan, logistik, dan pendidikan.
Bahkan James menghimbau agar konglomerat lainnya untuk menjadi peserta teks amnesti.
Satu pikiran pun di dalam pikiran saya.
Untuk tidak jujur terhadap pajak.
Di dalam pikiran saya hanya bekerja, bekerja, bekerja.
Lebih cepat, lebih cepat, lebih cepat.
Memang sistem kita selama ini.
Sedemikian rupa itu tidak sempurna.
Lalu melewati krisis demi krisis, khususnya tahun 1990.
Apa yang kami lakukan hari ini adalah
Untuk merapikan semuanya.
Sehingga menjadi rapi.
Menjadi transparan total dan menjadi terbuka.